Aku belum mematuknya.
Semoga aja dia mati.
Dan aku sekarang harus melihatnya sendiri.
Kak Sinta mau ke mana?
Tadi ada orang yang datang ke sini, Wi.
Terus kabarnya katanya Rama kecelakaan, Wi.
Ya ampun.
Dia kecelakaan di depan jalan sana.
Aku harus ke sana dulu ya.
Dewi temenin kakak ya. Gak usah, gak.
Kamu di sini aja tungguin warung.
Tolong kasih tahu Bapak.
Aku pamit dulu ke depannya.
Ya ampun, Kak Rama.
Siapa kamu sebenarnya?
Siluman ular dari India.
Jadi kamu memperalat aku selama ini.
Kamu adalah orang yang udah membunuh.
Ngaku kamu pembunuh. Ngaku.
Dan aku akan membunuh semua keluargamu.
Kamu juga yang akan kubunuh.
Kau mau bunuh aku?
Ternyata selama ini aku udah jatuh cinta sama orang yang salah.
Daripada kamu bunuh aku, Rego.
Aku udah muak hidup kayak gini.
kau mau bunuh aku
Aku gak perlu buang-buang racun.
Kampung kita ini udah gak aman.
Di kampung kita ini udah ada siluman ular.
Kemarin Bang Dadang mati.
Lu kalau ngomong yang benar, jangan bercanda.
Kalau siluman ularnya itu perempuan.
Kali aja lu kawin sama dia terus kaya.
Kalau cakep silumannya.
Lo bayangin deh tuh.
Bini lu kan bulet, bantet, hitam.
Neng, Neng ngapa nangis terseduh-seduh kayak begitu?
Iya, malam-malam begini lagi.
Sekiranya abang bisa bantu begitu.
Saya cariin rumah saudara saya dari tadi nggak ketemu ketemu, Bang.
Sampai udah malam kayak gini.
Lah emang rumah saudara Neng ditaruh di mana?
Eh, bukan taruh, tinggal.
Ini dia nyari.
Tahu saya sih di dekat balai desa, Bang.

Gitu Bang Ucup anterin ya.
Jangan mau sama abang aja.
Eh, enak aja sama Bang Ucup lebih aman.
Eh, Jarmo, dia punya bini.
Saya masih bujangan.
Enak aja, jangan mau sama dia.
Nanti yang ada digigit nih.
Ah, lihat tuh bibirnya sampai jeding begitu.
Jadi mau temenin saya nggak, Bang, nyari rumah saudara saya?
Biar Ucup megang.
Nah, kita belok kanan ya.
Belok kanan, belok kiri.
Gue suruh bawain tas, dia bawa orangnya.
Neng, tunggu, Neng.
Ini kan udah malam nih.
Kelurahan masih jauh.
Tidur aja dulu di rumah saya.
Baru dah kita ke kelurahan.
Jangan mau, Neng.
Mendingan di rumah lagi kosong.
Jangan bawa-bawa bini gua.
Jangan mau, Neng.
Rumah dia sempit.
Cuma satu petak aja bangga.
Walaupun sempit.
Gua nggak punya bini, tau gak?
Saya nggak usah tidur di tempat abang-abang ini deh.
Saya takut ngerepotin.
Mending saya tidur di sini aja deh.
tidur disini nih
Tempat serem banget.
Udah gitu angker lagi.
Bang.
Hahaha.
Amit, amit, amit, amit.
Nakutin aja lo. Gua pikir siluman. Dari main duluan gue lo. Kalau ampe gue dipatok sama
Tuh siluman gimana ayo? Hah? Ya gantian lu sedot kan bibir lu kayak lintah. Kalau ngomong kata-katanya lu.
Nggak boleh kayak gitu jadi orang mah. Habis ser. Gua tahu muka gua serem. Ngomong apa lu?
Ya, dia pergi lagi ya. Cup.
Jadi nggak mau ngajak saya nginep di rumah abang?
Ora jadi, Neng.
Kopi dua dibungkus ya. Iya, Bang.
Itu ada siluman ular. Siluman ular?
Apa? Siluman ular? Iya, barusan.

Sendiri. Tenang aja. Udah gue bunuh. Mati. Iya. Kalau begitu kita lihat, biar semua warga tahu. Iya, bener juga.
Kita lihat yuk.
Lah, yang bareng sama kita siapa?
Mbak Sinta kan?
Iya, Pak, kenapa?
Itu Mas Rama kecelakaan.
Di depan jalan sana, Mbak.
Siapa yang berani mencelakai Rama?
Padahal aku belum mematuknya.
Semoga aja dia mati.
Dan aku sekarang harus melihatnya sendiri.
Kak Sinta mau ke mana?
Tadi ada orang yang datang ke sini, Wi.
Terus kabarnya katanya Rama kecelakaan, Wi.
Ya ampun, dia kecelakaan di depan jalan sana.
Aku harus ke sana dulu ya.
Dewi temenin kakak ya.
Gak usah, gak usah. Kamu.
Di sini aja tungguin warung.
Tolong kasih tahu Bapak.
Aku pamit dulu ke depannya ya.
Ya ampun, Kak Rama.
Aku kangen deh sama dia.
Dewi, kok kamu yang angkat?
Tadi tuh Kak Sinta baru nemuin Kak Rama.
Karena tadi ada orang ke sini ngasih tahu kalau Karama kecelakaan di depan jalanan sana.
Aku baik-baik aja kok, Wi.
Ini pasti ada yang menipu Sinta, Wi.
Ya udah, aku cari Sita sekarang.
Tolong! Tolong! Tolong!